3 hari jelang pelarangan mudik oleh pemerintah.
Situasi arus lalu lintas di ruas jalan utama Pantura, Karawang, Jawa Barat.
Masih terpantau lancar Senin pagi.
Para pengendara yang melintas di jalur ini dapat melaju dengan normal tanpa ada kendala.
Kondisi ini terpantau dari banyaknya pemudik.
Yang menggunakan sepeda motor ramai melintas di jalur ini.
Mereka mengaku mudik lebih awal agar terhindar dari penyekatan petugas.
Sementara itu, untuk mengantisipasi kekhawatiran adanya penyekatan,
Pemudik melakukan perjalanan selepas sahur.
Mau ke mana, Bang? Dari Jakarta mau ke Brebes. Mudik berarti ya? Iya, mudik. Kenapa milih mudiknya hari ini?
Ya, karena belum waktu tanggal 6 itu sampai
Tanggal 17 jadinya pulang lebih awal lah. Dari Tangerang mau ke Pekalongan. Ke Pekalongan. Iya. Tadi berangkat jam berapa di sana? Habis subuh. Habis subuh.
Pemerintah melarang mudik Lebaran 2021 untuk mencegah penularan virus corona.
Larangan mudik ini berlaku pada 6 hingga 17 Mei 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.